Masih dari Surabaya, di tengah padatnya lalu lintas di kota Surabaya.
Ada pemandangan menarik di Taman Kota dan sepanjang Jalan Protokol Surabaya.
Bunga tabebuya yang ditanam Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini sejak 2010 lalu.
Kini mulai bermekaran seiring datangnya musim hujan.
Pemandangan ini pun menjadi daya tarik pengguna jalan dan warga kota Surabaya.
Surabaya berbunga, inilah yang terlihat beberapa hari terakhir di sejumlah taman kota dan jalan protokol di Surabaya.
Semenjak musim hujan datang, bunga tabebuya yang ditanam Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini pada tahun 2010 lalu.
Kini mulai bermekaran.
Jajaran pohon tabebuya nampak indah dengan taburan bunga berwarna kuning, pink, merah, dan putih.
dan juga berwarna putih
Bunga ini akan makin mempesona jika terlihat berguguran.
Maka tak heran di beberapa titik di mana pohon asal Brazil ini mekar,
Akan dengan mudah dijumpai kaum muda yang berfoto ria.

Apalagi kalau lihat itu nggak warna putih, ada warna pink juga gitu. Jadi kayak seru aja gitu loh, nggak usah foto-foto di luar negeri, di sini aja udah bisa gitu kan. Ya.
Sebelumnya waktu lihat IG temen ya, saya kirain di luar negeri gitu, kok bagus banget gitu, ada warna pink, kuning.
Ternyata di Surabaya kok bisa gitu ya.
Baru kali ini lihat di Surabaya ada pohon yang kayak bunga sakura itu di Jepang.
Ya kan, ada warna putih. Kebetulan di
ada yang warna putih kenapa disini ada warna putih

Rapi, terus asri gitu, enak dipandang gitu buat jalan-jalan juga.
Tak hanya bunga tabebuya, taman kota dan jalan protokol Surabaya pun juga dipenuhi berbagai macam bunga lain.
Seperti bunga mawar, bunga matahari, bunga sepatu, dan bunga anggrek.
Di akhir tahun di ujung musim panas ini, bunga-bunga cantik ini menyejukkan mata para pengendara.
Lukman Rozak, Surabaya.